Sel dendritik vaksin Nusantara di RSPAD Gatot Subroto.
Kini bebas melenggang Senin pagi.
TNI, Kementerian Kesehatan, dan Badan POM resmi menandatangani nota kesepahaman.
Penelitian berbasis pelayanan menggunakan sel dendritik.
Untuk meningkatkan imunitas terhadap virus corona.
Ya, di mana sebelumnya penelitian vaksin Nusantara ini sempat menjadi polemik, kita juga tahu ya.
Dan bagaimanakah ini perjalanan panjang penelitian vaksin ini di Indonesia?
Berikut kami rangkum informasinya dalam Jejak Vaksin Nusantara.
3 November 2020 menjadi awal perjalanan vaksin Nusantara.
Kala itu, tim vaksin besutan mantan Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto ini.
Mengajukan protokol uji klinis fase 1, 2, dan 3 kepada Badan Pengawas Obat dan Makanan.
Namun Badan POM menolak protokol tersebut karena tidak sesuai dengan standar pengembangan obat dan vaksin.
Tim peneliti vaksin Nusantara kemudian menyatakan pengajuan uji klinis fase 1.

Namun pengajuan tersebut tidak disertai data pengujian praklinis.
Badan POM meminta tim vaksin Nusantara menyerahkan laporan studi toksisitas.
Imunogenisitas, dan studi lain yang mendukung pemilihan dosis.
Namun permintaan tersebut tidak dipenuhi tim peneliti dan sponsornya.
Selain Ayuvita Biomedical yang berbasis di Amerika Serikat,
Menurut Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu Satu Pintu Gresik,
PT Rama Emerald Multi Sukses telah lama memproduksi obat-obatan untuk manusia.
Dengan izin yang dikeluarkan sejak 2009.
PT Rama Emerald Multi Sukses ini tepatnya berada di Kecamatan Driyorejo, Kabupaten Gresik.
Memproduksi sesuai dengan KBLI yang dikeluarkan oleh pusat.
Bahwa mereka memproduksi kapsul dan juga.
Obat untuk manusia.
Pada 1 Desember 2020.
Badan POM menerbitkan persetujuan pelaksanaan uji klinik.
Namun dengan ketentuan khusus karena tak disertai hasil uji praklinis.
Tim vaksin Nusantara memulai uji klinis fase 1 di Rumah Sakit Umum Pusat Dr. Karyadi Semarang, Jawa Tengah.
Sejak 22 Desember 2020.
Dengan jumlah subjek penelitian 28 orang.
Kemudian pada 15 dan 29 Januari,
Serta 18 Februari 2020.
Peneliti menyampaikan hasil uji klinis fase 1 kepada Badan POM.
Namun Badan POM menilai data yang disampaikan berubah-ubah.
Badan POM menemukan ketidaksesuaian pelaksanaan uji klinis dengan akidah good clinical practice.
Dari 28 relawan subjek penelitian,
71,4% di antaranya mengalami kejadian tidak diinginkan.
Di antaranya nyeri sendi, nyeri otot, sakit kepala, lemas, hingga gatal.
Bahkan ada yang mengalami peningkatan kadar blood urea nitrogen.
Badan POM kembali melakukan inspeksi ke Pusat Uji Klinis RSUP Dr. Kariadi Semarang pada 12 Maret 2021.
Hasilnya, sel dendritik tidak dibuat dalam kondisi steril.
Ketidakterbukaan data hasil penelitian dengan sistem elektronik yang disimpan dalam server di Amerika pun
Menjadi permasalahan baru.
Atas temuan tersebut, penelitian vaksin Nusantara yang akan memasuki uji klinis fase 2 ini pun ditunda.
Penghentian sementara penelitian vaksin Nusantara ini pun menuai kontroversi.
Tokoh publik dan politisi pun angkat bicara, termasuk politikus Partai Golkar Indra Jaya Piliang.
Indra menyayangkan ada ketimpangan perlakuan Badan POM terhadap vaksin Nusantara.
Dan kenapa penjelasan tentang vaksin merah putih begitu rinci dikeluarkan oleh BPOM?
Dan seolah-olah vaksin Nusantara harus berhadapan dengan vaksin merah putih, enggak.
Kami nggak mau terjebak di sana.
Kami nggak mau menyerang apa yang dikerjakan oleh teman-teman ilmuwan yang berada di balik keberadaan vaksin merah putih.
Silahkan, Merah Putih Nusantara.
Nah, masalahnya adalah kenapa merah putih difasilitasi oleh apa yang namanya Badan Pengawas Obat dan Makanan.
Badan POM menegaskan bahwa penelitian vaksin Nusantara masih menunggu kelengkapan dokumen cara pembuatan obat yang baik atau CPOB dari tim vaksin Nusantara.
Untuk pemberian persetujuan pelaksanaan uji klinik atau PPUK uji klinis fase 2.
Dan itu tidak ada pengecualian.
Diterapkan untuk seluruh pengembangan vaksin yang ada di Indonesia.
Tidak ada pengecualian, tidak ada pilih-pilih berbeda gitu, semua sama.
Polemik vaksin Nusantara ini pun ditanggapi oleh Lembaga Bantuan Hukum Kesehatan.
LBH Kesehatan meminta Badan POM tidak bersikap superior dalam menilai vaksin ini.
Menurut aktivis LBH Kesehatan Iskandar Sitorus, penelitian seharusnya didukung oleh Badan POM.
Karena vaksin Nusantara merupakan karya anak bangsa yang tidak menggunakan anggaran negara dan membebani negara. Kalau kami analisa,
Pada level mengatakan kami ada temuan, kami sudah uji coba, uji klinis walau beberapa. Kalau memang ada hal-hal yang belum sempurna dalam uji klinis, dukung, ini kan produk bangsa kita. Katakan ada unsur asing, itu lebih baik ketimbang buatan China itu, murni asing kok. Nah, ini yang kita ingin sampaikan bahwa perilaku polisinya Badan POM itu jangan seperti dia dewa.
Ketua Umum Pengurus Besar Ikatan Dokter Indonesia Daeng Muhammad Fakih mengingatkan.
Bahwa prosedur penelitian vaksin COVID-19 di tanah air menjadi pertaruhan nama baik Indonesia.
Keterbuktian ilmiah dinilai lebih penting daripada sekadar dukung-mendukung.
Ingat bahwa dalam rangka mengawal prosedur itu, kita dipantau oleh WHO, dipantau oleh semua negara.
Kalau kita, mohon maaf ya, tidak.
Ketat dan dianggap tidak prudent dalam melakukan pengawalan prosedur ini.
Indonesia tidak akan dipercaya untuk melakukan hal-hal yang berkaitan dengan pengawasan dan penilaian pengembangan vaksin dan obat.
Mantan Ketua Komisi Etik Penelitian dan Pengembangan Kesehatan Nasional Syamsu Hidayat juga menegaskan.
Bila penelitian vaksin tetap dilakukan tanpa persetujuan dan prosedur yang ditetapkan,
Maka Badan POM berwenang menghentikannya.
Jadi laporan dari Komisi Etik Penelitian kepada Badan POM.
Bahwa penelitian ini dilakukan tanpa persetujuan Komisi Etik.
Lalu Badan POM bicara dengan komisi etiknya itu.
Dan Badan POM punya kewenangan untuk menghentikan penelitian yang memang salah gitu loh.
Pada 12 April 2021, penelitian vaksin Nusantara dilanjutkan di Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat Gatot Subroto, Jakarta.
Kemudian 19 April, vaksin Nusantara menemukan titik cerah.
TNI, Kementerian Kesehatan.
Dan Badan POM bersepakat menandatangani nota kesepahaman penelitian vaksin Nusantara.
Bukan disebut sebagai uji klinis,
Namun berupa penelitian berbasis pelayanan menggunakan sel dendritik.
Untuk meningkatkan imunitas terhadap virus corona.
Tim Liputan CNN Indonesia.